Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG mengonfirmasi terjadi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Disertai dengan kilat dan petir, serta angin kencang dan hujan es terjadi pada Selasa 21 September kemarin.
Hujan es ini biasanya terjadi atau terjadi di wilayah Depok dan dampaknya adalah dari musim peralihan atau pancaroba.
Sebenarnya bagaimana fenomena ini bisa terjadi? Kita akan simak bersama dalam data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Berdasarkan keterangan dari BMKG. Ini dia fenomena hujan es.
Hujan es adalah hujan yang jarang terjadi karena memang hujan es ini terbentuk di awan tebal seperti ini.
Awan cumulonimbus atau dikenal ini ya sebagai awan CB.
Awan CB ini memiliki karakteristik di mana biasanya mengandung air dalam bentuk padat lebih banyak dibandingkan dalam bentuk cair.
Oleh karena itu memang biasanya.
Hujan yang turun akhirnya dalam bentuk padat atau dalam bentuk es.
Nah, sebelum hujannya ini terjadi atau sebelum hujan es itu terjadi, biasanya suhu udara ini akan terasa sangat panas nih di malam hingga pagi hari.
Kita bisa lihat bahwa mataharinya bersinar sekali di sini.
Suhu yang panas inilah yang menyebabkan air kemudian di sini menguap.
Air di permukaan ini kemudian menguap lebih cepat.
Dampaknya apa? Inilah yang terjadi kemudian.
Air yang menguap itu membentuk awan-awan tebal yang mengandung titik-titik air.
Lebih tebal dibandingkan biasanya dan biasanya membentuk titik-titik air yang lebih banyak dari biasanya.
Dan biasanya juga disertai dengan embusan angin yang kencang.
Ada angin. Dalam kondisi seperti ini.
Sehingga titik-titik air ini pun terhempas naik hingga ke lapisan.
Awan dingin yang berada di atas titik beku.
Karena suhu udara di titik beku ini sangat dingin, akhirnya uap air itu pun membeku dan turun kembali ke bumi berupa es.
Ini adalah contoh-contoh hujan-hujan es.
Jadi es-esnya itu tidak mencair.
Lama kelamaan lapisan esnya ini pun semakin banyak dan besar.
Tentunya gumpalan es ini pun memiliki berat.
Sehingga jatuh ke bumi masih juga berupa es.
Dan ketika itulah hujan es ini terjadi.
Yang harus kita waspadai atau yang harus digarisbawahi adalah.
Fenomena hujan es ini biasanya terjadi dalam dua hal.
Yang pertama adalah ketika terjadinya musim pancaroba yang disertai dengan angin kencang.
Yang kedua, hujan es biasanya terjadi jika hujan dalam perbedaan suhu yang besar.

Juga kita waspadai adalah bagaimana cara kita untuk terus waspada jika terjadi hujan es.